Kita bergeser ke Kalimantan Timur, Desa Pela, Kecamatan Kota Bangun, Kalimantan Timur.
Menyimpan potensi wisata alam yang eksotik.
Pengunjung bisa menikmati matahari terbenam di pinggir Danau Semayang.
Bahkan jika beruntung, pengunjung bisa melihat hewan endemik.
Yaitu pesut atau lumba-lumba di air tawar.
Untuk mengunjungi Desa Pela, Kecamatan Kota Bangun, Kabupaten Kutai Kartanegara,
Anda harus terlebih dahulu menyusuri Sungai Mahakam selama 10 jam dari kota Samarinda.
Menggunakan kapal wisata.
Namun jika menggunakan jalur darat, cukup memakan waktu hanya 2,5 jam.
Meski cukup lama menggunakan kapal, Anda tidak perlu khawatir.
Karena sepanjang perjalanan menyusuri Sungai Mahakam,
Anda bisa menikmati pemandangan khas pedalaman Kalimantan Timur.
Bahkan jika beruntung, Anda bisa melihat ikan pesut.
Pesut hanya bisa dijumpai di empat wilayah, yaitu India, Indochina, Filipina, dan Kalimantan.
Dan hebatnya kalau Anda pergi ke Pela, Anda jangan menggunakan
Anda naik mobil, naik kereta api, naik pesawat itu sudah biasa.
Tapi menyusuri Sungai Mahakam yang lebar, yang panjang sampai ke Sungai Pela dengan kapal itu sesuatu.
Sudah ada 5 kapal wisata.
Setelah sampai di Desa Pela, Anda akan disuguhi pemandangan hamparan Danau Semayan.
Yang memiliki luas sekitar 13.000 hektar.
Di sekitar Danau Semayang, Anda juga bisa melihat atraksi ski air dan nelayan yang mencari ikan.
Sambil menunggu matahari terbenam.
Saya aslinya emang dari Samarinda.
Dan bisa ke sini itu salah satu kesempatan yang baik sekali buat saya sendiri.
Dan saya sangat senang berada di sini.
Apa yang bisa didapatkan dari hasil berwisata di sini?
Banyak pelajaran yang bisa saya dapat di pariwisata di sini.
Karena di sini desa-desa seperti ini kan belum ada di Samarinda.
Jadi saya ke sini saya bisa mempelajari banyak hal.
Pertama-tama ini Desa Pela ini sebenarnya tinggal sentuhan kita aja lagi untuk memoles.
Supaya desa ini lebih cantik.
Dekat dengan danau.
Kemudian di sini kita kalaupun misalnya kita mujur, kemudian kalau ada waktu-waktu tertentu.
Dan airnya agak pasang, mungkin kita akan melihat pesut gitu ya.
Danau Semayang yang berada di Desa Pela ini merupakan danau terbesar yang ada di Kabupaten Kutai Kartanegara.
David Andriawan, Kutai Kertanegara.